Anda menyaksikan CNN Indonesia Insiders bersama BPPT dan Bio Farma. Saya Lucia Saharwi.
Pandemi COVID-19 selama 6 bulan terakhir telah menginfeksi jutaan jiwa.
Dan menelan korban jiwa hingga ratusan ribu orang di seluruh dunia.
Untuk menanggulangi pandemi ini, pemerintah melalui Kepala BPPT.
Mengeluarkan surat keputusan Kepala BPPT nomor 72 tahun 2020.
Tentang Task Force Riset dan Inovasi Teknologi untuk Penanganan COVID-19 atau TFRIC 19.
Berbagai kementerian, universitas, lembaga penelitian hingga BUMN.
Dilibatkan dalam task force ini.
Salah satunya yaitu PT Bio Farma yang memproduksi real time.
Untuk membahas seberapa akurat RT-PCR ini dan bagaimana perbandingannya dengan RT-PCR yang lain.
Sudah bersama kita Bapak Sony Sulistia Wirawan, Deputi Bidang Teknologi Agroindustri dan Bioteknologi BPPT.
Serta Ibu Sri Harsi Teteki, Direktur Pemasaran, Penelitian dan Pengembangan 1 PT Bio Farma.
Selamat pagi Pak Sony, Bu Teki.
Selamat pagi, Mbak Lucia. Ya.
Sebelumnya selamat ya untuk peluncuran RT-PCR-nya 20 Mei kemarin.
Sama-sama, terima kasih, Mbak. Ya. Nah.
Kita langsung saja bahas tentang RT-PCR ini ya.
Mungkin saya ingin ke Pak Sony terlebih dahulu. Apa Pak yang melatar belakangi BPPT untuk menginisiasi penelitian RT-PCR ini?
Ya, saya kira BPT sendiri ingin berkontribusi ya Mbak ya dalam penanggulangan COVID-19 ini.
Dan kenapa kita ke salah satunya ke PCR kit adalah patogen yang menjadi penyebab pandemi COVID-19 ini adalah virus SARS-CoV-2 yang merupakan virus RNA ya.
Sehingga untuk mendeteksi dan mendiagnosis virus RNA ini diperlukan pemeriksaan dengan metode RT-PCR.
Ini adalah pemeriksaan dengan akurasi, validitas, sensitivitas, dan spesifitas terbaik untuk mendeteksi keberadaan virus di dalam tubuh. Ya.
Jadi meski sudah cukup lama.
Lama saya kira digunakan ya dalam berbagai pemeriksaan RT-PCR ini di Indonesia.
Namun sepertinya sedikit atau mungkin disebutkan belum ada ya industri bioteknologi dalam negeri yang produksi kit ini.
Ya, sehingga pada saat pandemi ini baru terasa kita kebutuhannya, ya, kelangkaan ini.
Sehingga kita perlu untuk membuat RT-PCR ini saya kira.
Kemudian yang kedua sekali yang penting adalah karakter virus ya.
Karakter virus itu yang adaptif dapat bermutasi juga.
Jadi mungkin yang di Wuhan dengan yang di Indonesia itu kan virusnya sudah bermutasi ya.
Sehingga kita perlu membuat kit PCR yang keberadaannya itu berdasarkan pada genetik strain lokal.
Oke, ini adalah salah satu kegiatan yang dilakukan oleh Task Force dan Inovasi Teknologi Penanganan COVID-19, begitu ya Pak ya?
Nah, ini siapa saja yang terlibat di dalamnya, Pak?
ya jadi ini luar biasa ini ya
Jadi ini luar biasa.
Bagi BPPT sendiri ini suatu hal yang baru ini ya.
Dan kita disatukan oleh pandemi COVID-19 ini.
Seperti yang disampaikan bahwa ini dibentuk dengan SK Kepala BPPT SK 72 nomor tahun 2020 ya.
Dan sudah diperbaiki dengan SK nomor 97 tahun 2022.
Nah, ini gabungan, Mbak.
Jadi yang terlibat ini luar biasa, ada 56 institusi.
Institusi, instansi yang terlibat di sini ya.
Dengan anggotanya ada 130-an anggota yang terlibat.
Dan berbagai disiplin.
Ibu Teki, bisa ceritakan awal mula Bio Farma ini terlibat dalam task force dan inovasi teknologi penanganan COVID-19 ini?
Iya, selamat pagi Bu Lucia, Mbak Lucia.
Dari Bio Farma awal mula bergabung tentunya memang karena kita.
Masuk dalam WhatsApp group untuk riset yang dikelola oleh BPPT.
Kami kebetulan bertemu dengan Nusantics sebelumnya dari startup Nusantics yang ada.
Kita kemudian bergabung dan Bio Farma apa sih yang bisa diperankan di situ untuk membantu dari melawan upaya melawan wabah COVID ini.
Nah, dari Bio Farma.
Kita berperan dari sisi RT-PCR untuk task force subgrup 2.
Kita bersama dengan Nusantik, kemudian dengan BPPT tentunya.
Dan dengan didanai oleh Gerakan Indonesia Pasti Bisa.
Kemudian melakukan untuk mulai dari desain dan prototipe.
dilakukan oleh bwpt
Dilakukan oleh pihak Nusantics.
Dan kemudian untuk melakukan validasinya.
Kita melibatkan beberapa institusi.
Baik rumah sakit dan laboratorium rujukan rekomendasi dari BPPT.
Ada 10 lokasi.
Kemudian untuk registrasi, kemudian posisi distribusi, produksi.
Dan tentunya quality controlnya kita melakukan dari sisi dari Bio Farma.
Untuk validasinya sendiri mungkin saya bisa ceritakan.
Kita mendapatkan sampel RNA dari Litbangkes.
Kemudian di internal dari Bio Farma kita lakukan uji fungsional dan uji validasinya.
Kemudian untuk 10 lokasi yang lain.
Melakukan uji komparasi dari hasil validasi yang dilakukan di Bio Farma.
Dengan produk Bio Farma ini.
Dengan produk yang sudah dilakukan untuk pemeriksaan selama ini.
Di lokasi lab-lab dan rumah sakit.
Ada 10 institusi, yaitu dari Litbangkes tentunya.
Dari Eijkman, lab mikrobiologi, kemudian lab Kesda DKI, lab Kesprop Jabar.
Kemudian Rumah Sakit Umum untuk daerah Tangerang, RSUD Tangerang.
Kemudian RSPI, kemudian RS Nasional Diponegoro di Semarang.
Dan lab kimia farma diagnostik.
Tentunya ini menjadi satu hal untuk memperkaya data-data yang ada.
Pada tanggal 6 Mei kemarin kami melakukan uji validasi.
Dan hasilnya sudah kita dapatkan dengan hasil spesifitas tinggi.
Oke, baik. Ini fungsi utama dari produk RT-PCR ini apa, Bu?
Dan apa yang membedakannya dengan rapid test yang lain?
Oh ya, untuk rapid test tentunya ini adalah satu alat yang sangat dibutuhkan.
Oleh pemerintah juga untuk melakukan screening secara massal.
Dalam hal ini akan bisa.
Kita dapatkan hasil reaktif dan non reaktif.
Kemudian untuk menegakkan diagnostik dari apakah seseorang ini terdapat infeksi di tubuhnya.
Dari SARS-CoV-2 ini memang golden standard secara internasional.
Menggunakan pemeriksaan RT-PCR.
Nah, untuk RT-PCR dari hasil riset inovasi teknologi BPPT ini.
Kami merupakan satu one step real time dari RT-PCR.
Yang menggunakan open system alat PCR.
Jadi bisa digunakan di beberapa alat-alat PCR yang sudah ada di lokasi-lokasi lab dan rumah sakit.
Yang sudah melakukan pemeriksaan ini.
Oke, yang membedakannya dengan rapid test lainnya kita akan bahas lebih lanjut lagi nanti, Bu Teki.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami masih akan kembali.
Saat lagi.
Ya, Anda masih bersama CNN Indonesia Insiders bersama BPPT dan Bio Farma.
Pak Sony mungkin bisa jelaskan siapa saja, Pak,
Yang diikutsertakan dalam penelitian untuk produk real time PCR ini?
Terkait dengan yang PCR kit ini, yang terlibat ini menarik sekali Mbak Lucia ya.
Jadi ini betul-betul kolaborasi yang ABG-nya tuh terasa kental banget di sini.
Jadi ada startup company ini anak-anak muda ya, mungkin anak-anak saya ini harusnya ini kelasnya itu.
Ada PT Nusantik, Nusantara Genetik. Ya, ini anak-anak muda yang membuat teknologinya dan membuat prototipenya, Bu.
Nah, kemudian PCR.
PCR kit ini akan diuji dan divalidasi.
Nah, diuji validasi dan setelah uji validasi ini lulus, ini akan diproduksi oleh Bio Farma kan.
Uji validasi pun tahapannya sudah Bio Farma. Kemudian yang manufaktur produksinya juga sudah Bio Farma.
Dan kami di BPT sebagai dirijen dari kegiatan semuanya, kami menjahit, mengintegrasikan.
Dan kami memfasilitasi semua kegiatan seperti.
Pada saat kita mengambil, meminta sampel-sampel dengan Kemenkes, ya, dengan Balitbangkes.
Dan kita mendistribusikan juga kita memfasilitasi, mengkoordinasikan karena ini hubungan antara dengan pemerintah.
Dan jangan lupa satu lagi, anggaran dari kegiatan ini ya, terus terang kami ini di TFRC 19 ini ada banyak kegiatan, semuanya dianggarkan oleh dari anggaran APBN BPT.
Cuma yang satu ini, yang PCR kit ini spesifik.
Anggarannya dari crowdfunding ya, dari anggaran penggalangan dana Gerakan Indonesia Pasti Bisa yang dikoordinasikan oleh East Venture dan teman-temannya.
Ya, berapa lama Pak sejak penelitian hingga peluncuran RT-PCR?
saya kira ini sangat singkat sekali ya kita mulai mungkin di maret awal ya mungkin di maret awal kemudian sekarang kita sudah memproduksi masa
Mungkin di Maret awal ya, mungkin di Maret awal, kemudian sekarang kita sudah memproduksi massa.
Ini luar biasa, Mbak. Karena sebetulnya.
Litbang Jurat, Penelitian Pengembangan.
Pengkajian dan Penerapan atau RDO.
Masalah teknis di awal ya.
Kemudian manufaktur. Tetapi.
Tapi dengan kondisi pandemi fit ini saya kira kita.
Di push harus cepat dan.
Luar biasa, dalam 2 bulan saja.
Saya kira bisa berjalan hingga.
Ke produksi massal suatu inovasi teknologi.
Ini suatu hal yang sangat luar biasa. Iya.
Nah, Bu Teki,
Sebelumnya kan sebenarnya sudah banyak.
Rapid test yang beredar ya di pasaran ya.
Nah, ini apa bedanya dengan
RT-PCR yang dibuat oleh
Kami harus menyampaikan bahwa.
Salah satu yang paling
Berbeda adalah untuk.
Pada saat uji komparasi.
Validasi ini kita melakukan.
Uji dengan RNA.
Yang kami dapatkan sampel RNA.
Dari Litbangkes. Jadi.
Kita melihat bahwa.
Litbangkes sendiri.
Dari hasil spesifisitas.
Dan sensitivitasnya cukup tinggi.
Lebih baik dari atau.
Seimbang dengan produk dari.
Import yang ada. Dan ini dengan
Bahwa untuk mendiagnosis COVID.
RT-PCR dari produk dari
BPPT Bio Farma dan Nusantik.
Dengan dana dari.
East Venture ini adalah.
Atau bahkan kita bisa klaim bahwa itu adalah.
Memang diagnosis untuk COVID.
Corona yang lainnya.
Yang biasanya itu ada.
Nah, ini yang cukup.
Tentunya yang membedakan adalah.
Untuk distribusinya karena kan kita sudah.
Melakukan produksi itu.
Di sini sendiri. Walaupun memang ada.
Bahan baku yang masih ada impor.
Tetapi mendesain, membuat.
Prototyping, sesuai dengan.
Yang ada di Indonesia.
Ini menjadi sesuatu hal yang memang.
Keberhasilan dari anak Indonesia.
Karya kita bersama.
Dan kita kemudian bisa.
Melakukan produksi dengan.
Memprioritaskan dalam hal ini.
RT-PCR yang memang dalam posisi.
Bio Farma yang semula adalah.
Perusahaan vaksin dan antisera.
Saat ini juga sudah harus.
Memulai untuk produksi.
Bioteknologi juga yang.
Kit diagnostik ini. Jadi ini adalah
Pembelajaran buat Bio Farma sendiri.
Tentunya, dan tentunya dari pembelajaran.
Seluruhnya tim yang ada.
Dengan triple helix yang ada.
Kita mampu melakukan.
Termasuk masyarakat Indonesia.
Menciptakan satu karya anak bangsa.
Dan kami berharap karya anak bangsa ini.
Juga menjadi pilihan dari masyarakat tentunya.
Satu lagi, Mbak Lucy.
Sebetulnya dari RT-PCR ini.
Perbedaannya harganya akan kita buat.
Lebih terjangkau. Jadi jangan khawatir.
BUMN adalah fungsinya merah putih.
Jadi kita membuat untuk harga juga.
Lebih terjangkau sesuai cost yang kita keluarkan.
Ini berita baik sekali ya.
Kemudian harganya juga terjangkau.
Benar-benar ini sangat dibutuhkan oleh
Nah, rencananya kapasitas produksinya
Akan seberapa banyak dan berapa jumlah
Yang akan dijual ke pasar, Bu Teki?
Untuk kapasitas produksi karena kita ada.
Kerja bareng untuk Indonesia Pasti Bisa.
Gerakan Indonesia Pasti Bisa, kita kemarin.
Dalam 2 bulan ini sudah bisa melakukan.
2 bulan sejak prototipe dan desain itu selesai.
Dalam satu minggu itu kita bisa melakukan.
Satu minggu. Sehingga kita berharap.
Dalam 2 bulan kapasitas produksi adalah 200.
Untuk 100 ribu pertama ini sebagai target dari
East Venture ya, dengan gerakan Indonesia Pasti Bisa ini.
Kita akan memproduksi 100 ribu.
Terdistribusi alhamdulillah sampai hari ini ya.
Itu sudah di 31 lokasi dari 45 lokasi yang kita pilih.
Berdasarkan tiga prinsip, yaitu tepat laborat,
Tepat waktu, dan tepat jumlah.
Jadi udah terdistribusi dan apa namanya kita berharap.
Nanti terdistribusi 40.
Lokasi sampai dengan akhir Mei.
Sehingga untuk komersialisasi Bio Farma.
Sudah bisa melayani kepada masyarakat.
Dinas-dinas pemerintah. Kemudian per Juni 2020.
Kita akan bisa lakukan distribusi untuk komersialisasinya.
Dan kapasitas kita adalah satu bulan 200 ribu test kit.
Lalu produk apa lagi yang akan dihasilkan oleh Bio Farma?
Untuk lawan COVID-19, kita akan berbincang.
Sesaat lagi setelah pariwara.
Anda masih bersama CNN Indonesia Insider.
Bersama BPPT dan Bio Farma.
Bu Teki, selain RT-PCR, produk apa lagi yang akan dihasilkan
Oleh Bio Farma untuk melawan COVID-19? Untuk.
Selain dari produk yang sudah kita keluarkan untuk RT-PCR ini,
Tentunya Bio Farma tetap bertugas untuk menghadirkan.
Vaksin virus COVID-19 ini. Nah, untuk itu kita sudah
Bekerja sama dengan pihak-pihak terkait, baik itu yang di Indonesia.
Dari lembaga Eijkman dan juga dari luar negeri.
Kita berharap untuk kehadiran dari vaksin COVID-19 ini.
Tidak akan terlalu lama karena memang saat ini juga kita semua.
Berkolaborasi eranya dengan lembaga-lembaga yang ada di
Internasional maupun di dalam negeri. Nah, untuk yang berikutnya.
Tentunya kami memiliki kontribusi juga di dalam plasma convalescence.
Dalam plasma konvalesen ini kita bekerja sama dengan RSPAD.
Di mana proses pengambilan dari plasma pasien yang sudah dinyatakan sembuh.
Itu dilakukan oleh pihak rumah sakit, kemudian dilakukan proses di rumah sakit.
Juga dan Bio Farma saat ini adalah melakukan pemeriksaan titer apa.
Antibody yang dari plasma yang sudah kita terima dari rumah sakit.
Sehingga kita berharap nanti pemberian plasma konvalesen pada penderita.
Yang saat sakit ini dari pasien yang sudah sembuh menjadi satu pilihan.
Juga dalam penanganan untuk COVID-19 ini. Selain vaksin dan plasma konvalesen.
Bio Farma juga sudah melakukan beberapa hal terkait pembuatan dari VTM.
Jadi pembuatan virus transform media ini menjadi sesuatu hal yang perlu dilakukan.
Karena ada beberapa keterbatasan juga yang kemarin cukup kita dapatkan informasi.
Bahwa untuk pemeriksaan RT-PCR ini membutuhkan virus transfer media yang
Menjadi kendala. Sehingga Bio Farma dengan kemampuan yang ada, dengan ramuan.
Yang sudah kita dapatkan dari beberapa CDC dan sebagainya, kita melakukan.
Untuk produksi VTM dalam waktu dekat ini. Mungkin akan kita lakukan bersamaan.
Dengan produksi dari RT-PCR ini. Untuk

Memang masih belum bisa untuk melakukan produksi sendiri.
Jadi untuk melengkapi dari pemeriksaan RT-PCR ini.
Memang membutuhkan beberapa komponen yang ada, yaitu yang pertama adalah untuk pengambilan dari swab sendiri.
Dari hidung maupun dari tenggorokan, nasofaring dan orofaring, kemudian VTM.
Kemudian alat RT-PCR yang dari Biocov dari Bio Farma ini, kemudian diperlukan juga.

Baru alat PCR yang sifatnya open. Jadi itu satu rangkaian.
Pemeriksaan yang dibutuhkan untuk golden standard dalam mendiagnosis COVID-19.
Ini berbeda dengan rapid test diagnostik. Kalau rapid test diagnostik adalah untuk tujuan screening.
Sementara untuk pemanfaatan indikasi dari RT-PCR ini adalah untuk mendiagnosa dari COVID-19.
Jadi ini adalah golden standardnya.
oke baik pak soni
oke baik pak soni
Oke, baik. Pak Soni.
Sudah berhasil meluncurkan RT-PCR, apakah metode yang sama pembentukan task force ini juga akan diterapkan untuk penelitian-penelitian di bidang lain?
Ya, sebelum itu saya ingin menyampaikan juga bahwa PCR ini adalah salah satu produk yang sudah jadi.
Tapi kita masih punya produk yang lain sebetulnya dari TFRC 19 ini. Selain produk yang RDT ya, Rapid Diagnostic Test, kita ada beberapa produk.
Juga kita punya.
artificial intelligence ya. Kita membuat database dari CT scan, X-ray, dan lain-lain untuk membantu mendiagnostik penyakit COVID-19.
Kemudian kami juga tadi punya kegiatan di whole genome sequencing untuk origin Indonesia ya.
Dan selain itu kami juga punya kegiatan lain ya, produk-produknya, pendukung lain, sarana prasarana.
Sekarang ini kami membuat mobile lab biosafety level 2.
Ya, mobile lab itu sekarang sudah beroperasi di Rumah Sakit Ridwan Meraksa.
Ya, sekarang sudah beroperasi.
Kemudian kami juga membuat produk produk lain ya untuk mendukung penanggulangan COVID-19 ini.
Sampai ke makanan tahan imun ya untuk memperkuat daya tahan tubuh, Bisconio plus plus dan standar APD ya.
Kita buat juga.
Kemudian ada kajian model simulasi penyebaran COVID-19.
Juga aplikasi aplikasi COVID Track ya untuk melihat situasi dari penyebaran COVID-19.
Nah, untuk TVRI 19 ini saya kira ini saya harus mengapresiasi luar biasa kepada Pak Menristek BRIN.
Juga kepada Bapak Kepala BPT yang betul-betul bekerja keras dan bisa menyatukan ABG ini, Akademi Bisnis dan Governance itu.
Menjadi suatu kolaborasi yang luar.
kolaborasi yang luar biasa
Dan ini saya kira kegiatan seperti ini patut direplikasi untuk kegiatan-kegiatan selanjutnya.
Jadi saya kira tidak hanya pada saat kita kepepet membuat kolaborasi ini, sinergi ini.
Tetapi kita juga harus bisa mengerjakan selanjutnya bisa dengan cara cara sinergi seperti ini.
Jadi saya kira TSMC 19 BPT ini betul-betul punya tagline-nya bisa kita terapkan juga bersama-sama, yaitu.
Bersatu melawan COVID-19.
Dan mari kita bangkitkan inovasi Indonesia.
Saya kira begitu, Mbak.
Terakhir Bu Teki, harapan dari Bio Farma bagaimana, Bu?
Tentunya kita berharap dengan bersama-sama melakukan kolaborasi sinergi dalam triple helix ini.
Dalam akademisi, kemudian bisnis dan government.
Ini adalah satu hal yang terus harus diupayakan.
Tidak hanya berhenti pada saat wabah COVID ini.
Karena Bio Farma selama ini juga selalu melakukan forum riset dan life science yang sudah diadakan sejak 2014.
Dan beberapa produk yang ada ini kita harapkan tidak hanya berhenti dalam upaya riset saja.
Dengan 2 bulan kita bekerja, ternyata dengan fokus dan satu nafas, satu kegotong royongan.
Indonesia mampu membuat tidak hanya produk desain saja, tetapi bisa dihilirisasi dan bahkan sudah bisa dikomersialisasi.
Inilah peran dari industri, khususnya Bio Farma, akan bersiap untuk melakukan proses-proses hilirisasi dan komersialisasi dari produk-produk hasil periset di Indonesia.
Saya berharap juga dari BPPT, terutama dari LIPI, bahkan dari Eijkman yang menjadi satu darah untuk pembuatan dari vaksin ini.
Bisa terus dengan maintenance atau memelihara kolaborasi, semangat kolaborasi inovasi ini, itu adalah terus harus terjaga.
Baik, terima kasih Bu Teki dan juga Pak Sony.
Kita berharap akan terus lahir inovasi-inovasi baru.
Untuk bisa melawan COVID-19.
Dan pemirsa, demikian CNN Indonesia Insiders bersama Bio Farma dan BPPT.
Saya Lucia Saharwi undur diri, sampai jumpa.